Lebih dari 100 anak dari beberapa sekolah dasar di kota Solo Minggu pagi bergembira.
Dalam rangka peringatan Hari Anak yang jatuh pada Sabtu 23 Juli.
Anak-anak ini diajak kembali mengenal permainan tradisional.
Seperti mainan egrang,
Gasingan, atau balap karung.
Permainan ini biasa dilombakan saat perayaan kemerdekaan 17 Agustus.
Ada juga permainan tarik bambu gila.
Kegiatan ini digelar sejumlah komunitas peduli anak.
Anak-anak awalnya diajak mendongeng tentang aku mampu jaga diri.
Dongeng ini ditampilkan secara teatrikal dengan menceritakan kisah seorang anak laki-laki.
Yang berani menghadapi ancaman dari seorang pelaku kekerasan seksual.
Setelah itu anak-anak dibebaskan bermain dengan semua permainan tradisional.
Yang digelar di sepanjang Jalan Slamet Riyadi di gelaran Car Free Day Solo.
Salah satunya adalah Bisma, siswa kelas 5 SD Nayu Barat 2 Solo.
Ia sampai terjatuh ketika bermain tarik bambu gila.
Tapi ia senang.
Karena bisa merasakan permainan yang seru.
Kejegal. Tapi bebannya.
Cuma kamu kejegal jadi jatuh. Seneng nggak sih? Diam dulu, diam dulu. Seneng.
Sini? Apa sih yang kamu rasakan? Kuat. Hah? Kuat. Seneng. Main-mainan sini seneng? Ya.
Bagi penyelenggara, kegiatan seperti ini bisa mengalihkan perhatian anak-anak.
Yang selama ini lebih banyak bermain game di gadget mereka.
Jadi menurut saya anak tuh kurang gitu bermain di luar.
Terus apalagi sekarang permainan-permainan tradisional itu sekarang kurang kan.
Kayak mereka kurang dikenalkan gitu.
Makanya kita hadirkan di sini supaya mereka juga ada.
Dapat mengenali gitu permainan-permainan tradisional kayak gitu.
Selain itu juga mendongeng dalam tema memberi edukasi untuk pencegahan pelecehan seksual pada anak.
Berdasarkan data Sistem Informasi Online Perlindungan Perempuan dan Anak.
Atau aplikasi data Simponi Pemberdayaan Perempuan dan Anak.
Sepanjang tahun 2016 hingga 2020.
Ada lebih dari 49 ribu kasus kekerasan anak.
Dari jumlah itu,
Lebih dari 54.000 anak menjadi korban.
Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.